Gue udah gak punya rasa apa-apa lagi sama dia.
Sekarang gue udah mulai suka sama Reva.
Tapi gue gak bisa maksa Reva buat jadi pacar gue.
Dan gue sempat berusaha buat ngelupain Reva, Kal.
Karena gue pikir dia beneran jadian sama Alex.
Gue bukan lo, Boy.
Gue bukan lu.
Belum tentu bisa gue lakuin.
Terserah lo, Kal.
Gue cuma sampein apa yang harus gue sampein ke lo.
Dan gue udah nganggap lo sebagai saudara kandung.
nyesel sama dia
tidak ada apa apa lagi kal
Nyesel apa yang udah gue lakuin buat lo.
Cuman gue nyesel.
Kalau hasilnya bisa jadi kayak gini, Kak.
Kenapa lo gak nyesel?
Kan tadi gue udah bilang.
Gue nyesel hasilnya bisa jadi kayak gini.
Tapi gue gak nyesel sama sekali apa yang udah gue lakuin buat lo.
Karena menurut gue itu yang terbaik buat lo.
Dulu gue udah pernah bilang sama lo, Kal.
Lebih baik dicintai.
Daripada lo mencintai orang yang tidak mencintai lo, Kal.
Itu gak enak.
Dan kalau misalnya lu tiba-tiba jadian sama orang yang.
Yang gak tulus mencintai lo.
Mungkin itu cuma karena terpaksa kali.
Udahlah, Boy.
Lo pernah kan ngerasain cinta yang sebenarnya sama Adriana?
Dan lo butuh waktu lama buat ngapain dia.
Tapi bukan berarti nggak bisa, Kal.
Gue udah gak punya rasa apa-apa lagi sama dia.
Sekarang gue udah mulai suka sama Reva.
Tapi gue gak bisa maksa Reva buat jadi pacar gue.
Dan gue sempat berusaha buat ngelupain Reva, Kal.
Karena gue pikir dia beneran jadian sama Alex.
Gue bukan lo, Boy.
Gue bukan lu.
Belum tentu bisa gue lakuin.
Terserah lo, Kal.
Gue cuma sampein apa yang harus gue sampein ke lo.
Dan gue udah nganggep lo.
Sebagai saudara kandung gue sendiri.
Kita sahabatan dari SMP kal.
Jadi tolong, Kal.
Jangan cuma gara-gara masalah kayak gini.
Merusak persahabatan kita.
Telepon si Neng.
Gak diangkat lagi.
Ke mana sih Neng ya?
Ini nggak dimakan?
Daripada sayang, saya makan ya.
Tadi kunyah lain eta? Allah.
Mungkin gue harus pergi.
Baru si Abah mau makan.
Om, kalau begitu.
Saya pulang dulu aja deh.
mohon diom ya

Mereka.

siapa yang britris hatinya yah
ya udah lama kok
Diam.
pemiripan kamu pun kayaknya musiciansoku ya
terima kasih om rika

Lo yang udah gebukin temen-temen gue kan?
Siapa yang gebukin?
Lu salah orang, bro.
Lu udah dikasih tahu, kenapa nanya lagi?
Lu tunjuk mana orang yang pukulin lu.
Bukan mereka, Tan, yang ngebukin gua.
Tapi yang gebukin gue itu adalah anak warrior.
Bukan kita yang gebukin anak-anak lu.
Tapi yang jelas lo anak warrior kan?
Gua anak geng Menteng.
Gak akan ngediemin.
Kau lagi ribut.
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
Aku
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
nggak akan ngediam nih
Haikal masih gitu-gitu aja sih sama gue.
Cuman tadi dia udah ngomong dikit sama gue.
Tapi masih kelihatan.
Kelihatannya sih dia masih marah sama gue.
Haikal udah agak baikan ya? Kalau gitu kita balik dulu ya, Boy. Ya udah malam juga kok. Bentar, bentar, bentar. Boy.
Kita boy, si Willy, Baon sama Jackie, mereka habis digebukin. Sekarang.
Rumah sakit Firdaus. Siapa yang gebukin? Nah, itu gue belum tahu, Boy. Tapi mereka
Pastinya anak geng motor, Boy. Nah, anehnya mereka ngincer.
Tamu lagi, jam besuknya udah habis.
Kalau lo mau datang mendingan besok aja deh.
Lu jagain mereka ya.
Ya oke udah gue jagain ya.
Ada masalah baru lagi, Yan.
Anak-anak warrior digebukin sama geng lain.
Aduh, kalian tuh bisa gak sih ngehindarin masalah?
Jangan kayak gini terus.
Bukan gitu, Ray.
Cuma tiba-tiba aja geng itu tuh nyerang mereka.
Duh, yaudah, yaudah.
Soalnya takutnya kan geng motornya masih pada keliaran tuh.
Lagian juga udah malem.
Gak usah keles.
Kalau gue sih bisa jaga diri, Sin.